Berpikir begini juga.
Menariknya sangat kuat.
Iya, tapi saya sebenarnya ada satu poin, Bung Vito.
Nah, kalau terkait dengan NU di situ, terkait masih dengan koatel efek juga.
Tapi tidak ke capres, tapi cawapres.
Seandainya Kiai Ma'ruf Amin ini benar-benar marketable.
Artinya mengangkat betul elektabilitas Pak Jokowi.
Ada dua partai juga yang saya pikir akan berlomba lomba untuk mendapatkan poin di situ.
Untuk kursi pileg ya khususnya.
Yaitu pertama PKB, yang kedua P3 juga.
Karena dua partai ini ya tokoh-tokoh di level bawah banyak juga.
Nah, itu satu poin ya.
Nah, kembali lagi ke tokoh untuk peluang 2014 ya.
Memang mungkin mereka tentu akan berebut panggung.
Misalnya kalau Pak Jokowi menang jabatan menteri misalnya.
Menko misalnya paling seksi.
Bisa paling enggak itu.
Jabatan bergengsi dan itu menjadi modal.
Saya pikir akan dipakai untuk 2024 nanti.
Tentu dengan catatan kinerja Pak Jokowi selama periode kedua sukses.
Artinya betul-betul approve apa ratingnya meningkat.
Dengan beban koalisi gemuk seperti ini.
Sebenarnya ini menjadi sesuatu yang positif atau tidak di periode kedua Joko Widodo ini?
Nah, kadangkala memang agak menyulitkan.
Saya mau mengatakan tidak.
Memang bagus secara dalam arti mengamankan policy di parlemen.
Kalau misalnya sama-sama kursi dapat kursi banyak ya.
Tapi kadangkala banyaknya kepentingan yang tidak bisa di manage.
Arah dari policy policy.
Belum tentu terdelivery dengan maksimal. Apalagi.
Kesannya sepertinya.
Politik koalisi yang dijalankan oleh Jokowi ini sangat sangat akomodatif. Betul.
Jadi ini kalau misalnya segini banyak.
Dan semuanya petarung-petarung.
Kita dengarkan bersama ini.
Mungkin ada keterangan yang akan disampaikan.
Setelah pendaftaran yang dilakukan oleh pasangan.
Kita belum tahu singkatannya apa, Jokowi Ma'ruf.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati para ketua dan anggota komisioner KPU.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, hadirin yang berbahagia.
Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin, didampingi oleh partai-partai koalisi Indonesia Kerja.
Baru saja mendaftar sebagai bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden.
Ini baru langkah pertama.
Setelah ini akan ada beberapa tahapan yang harus kita ikuti.
Insya Allah prosesnya berjalan dengan baik dan lancar.
Pada kesempatan yang baik ini, saya ingin mengajak kepada seluruh rakyat Indonesia.
Agar bersama-sama menjadikan proses pemilu 2019.
Benar-benar menjadi perayaan kegembiraan dalam kita berdemokrasi.
Di mana setiap orang bisa menunjukkan berdemokrasi dengan penuh kegembiraan.
Penuh dengan riang gembira.
Demokrasi bukan perang, demokrasi bukan permusuhan.
Tapi ajang mengadu gagasan, ajang mengadu ide.
Ajang mengadu rekam jejak, ajang mengadu prestasi.
Karena perbedaan pilihan politik, kita menjadi bermusuhan.
Bermusuhan antar tetangga, tidak saling menyapa antar kampung.
Sehingga kita kehilangan tali persaudaraan.
Karena aset terbesar bangsa kita adalah persatuan dan kesatuan.
Aset yang sangat penting, yang sangat berharga.
Yang perlu kita jaga.
Dan kita rawat bersama.
Saya mendengar tadi malam.
Bapak Prabowo Subianto juga sudah mendeklarasikan pasangan bakal capres, bakal cawapres.
Kita menyampaikan selamat kepada beliau dan seluruh partai pendukungnya.
Pak Prabowo Subianto dan Pak Sandiaga Uno.
Adalah putra-putra terbaik bangsa ini.
Beliau berdua tentu sama dengan saya dan Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Ingin berjuang bagi kemajuan bangsa yang kita cintai ini.
Saya rasa itu yang penting yang bisa saya sampaikan.
Sekali lagi, mari kita tebarkan kegembiraan dalam berdemokrasi selama pemilu 2019.
Kita bangun demokrasi yang sehat.
Marilah kita menatap masa depan Indonesia yang maju dengan penuh optimisme.
Dengan penuh percaya diri, karena kita adalah bangsa yang besar.
Dan bersama-sama kita pasti bisa meneruskan perjalanan perubahan Indonesia yang lebih baik.
Menuju masa depan yang lebih baik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Putro bisa bergabung dari KPU untuk menjelaskan kepada kita bersama apa yang terjadi di sana. Pasti Budi dan Henry Satrio yang mendampingi punya insight yang menarik dan informasi yang penting buat kita.
Sekali lagi, Ma'ruf Amin, Ketua MUI, garis miring Rois Am NU, konsisten dengan penampilannya.
Tidak dibikin lebih mudah karena kemarin teman-teman dari PKB mengatakan.
Sebenarnya kalau Pak Ma'ruf pakai celana panjang itu kelihatan lebih fit dan lebih.
Tapi karena dia.
Memberikan citra ya.
Rois Am seperti ini, seperti inilah tampilannya.
Dan konsisten dan saya rasa.
Menarik untuk kita.
Sebagai bagian dari, saya nggak tahu apakah.
Ini branding yang memang akan dipertahankan.
Sebagai bagian dari.
Tadi seperti yang Alvito.
Malam nanti sudah mulai ada pergerakan.
Untuk membicarakan strategi.
Di mana, Mas? Apakah kemudian
Saja yang dilibatkan?
Atau kita melihat bagaimana background.
Presiden, apakah kemudian ada juga
Dari ormas tertentu.
Yang diikutkan dalam.
Permainan ini atau seperti apa?
Relawan, di mana posisi relawan misalnya. Iya.
Biasanya kan kombinasi ya.
Cuma siapa yang kemudian menjadi.